Suasana haru terjadi saat sejumlah keluarga korban menabur bunga di tempat kejadian kecelakaan truk tangki Pertamina.
Keluarga korban yang hadir juga masih belum berkenan diwawancara awak media karena masih dalam suasana duka mendalam.
Di sisi lain, Kunto, seorang satpam yang menjadi saksi mata kejadian, menyebut supir truk tangki Pertamina sempat mendatanginya dalam keadaan histeris.
Menurut Kunto, sang supir langsung diminta dibawa ke polsek terdekat untuk diamankan dan bertanggung jawab atas kecelakaan yang melibatkan 12 kendaraan ini.
Kemacetan kan semakin panjang lah. Sopir ini langsung datang nyamperin saya.
Seperti itu dia bilang, nasib anak istri saya seperti apa Pak, saya nggak tega ngeliat korban banyak seperti ini.
Akhirnya, Kunto meminta sang supir untuk menunggu di pos keamanan.
Baru setelah 20 menit polisi datang, barulah ia menyerahkan sang supir ke petugas.
Dalam acara tabur bunga Rabu siang, Suhawi, salah satu perwakilan Forum Warga Cibubur,
Menyebut lampu merah yang baru berfungsi selama kurang lebih 3 bulan ini hanya menambah kemacetan di Jalan Transyogi ini.
Tidak ada kemacetan karena sudah ditutup, lancar.
Karena ini jalanan menurun dan menanjak.
Kalau ditutup justru melambat, ya kan?
Itu persoalannya. Justru jalan menurun, truk yang sebesar-besar itu harus menanjak tapi berhenti dulu.
Sehingga dia melambat lajunya. Itu yang terjadi.
suhawi juga menanggung perwakilan forum rabu siang suhawi
Menyebut kecelakaan di jalan alternatif Cibubur ini khususnya di turunan Jalan Transyogi bukan kali pertama terjadi.
Menurutnya sudah ada dua kali kecelakaan.
Namun kecelakaan yang ketiga ini yang paling banyak merenggut korban jiwa.
Diana Valencia, Akun Coro, Jakarta.